Wakil Presiden Ma'ruf Amin mengungkapkan bahwa nantinya penghuni surga kebanyakan dari bangsa Indonesia.
Hal ini disampaikan Maruf Amin dalam acara zikir dan doa kebangsaan yang kembali digelar di halaman depan Istana Negara pada Senin malam.
Acara ini biasanya diadakan setiap bulan Agustus, namun dihentikan beberapa tahun ke belakang karena pandemi.
Di hadapan menteri, ulama maupun seluruh tamu undangan dari berbagai penjuru negeri, Ma'ruf Amin berbicara tentang penduduk surga.
Merujuk dari hadis Nabi Muhammad SAW tentang orang yang mengucapkan kalimat tauhid. Malamnya sholat, tapi jika tidak menjaga.
Siapa yang berkata la ilaha illallah dakhalal jannah, masuk surga, berarti penduduk surga itu kebanyakan bangsa Indonesia.
Kenapa begitu? Karena memang yang banyak mengucap la ilaha illallah adalah bangsa Indonesia.
Hanya memang ini ada yang langsung, ada yang tidak langsung.
Ada yang ada pakai proses. Proses pemanggangan namanya itu.